Pihak kepolisian menangkap dua orang terkait penyebaran kabar tercoblosnya surat suara yang dimuat.
Dalam 7 kontainer dari Tiongkok di Tanjung Priok, Jakarta.
Dilansir cnnindonesia.com, Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri,
Brigadir Jenderal Dedi Prasetyo mengatakan.
Inisial dua orang yang ditangkap itu adalah HY dan LS.
Hy ditangkap di Bogor, Jawa Barat dan LS di Balikpapan, Kalimantan Timur.
Deddy menjelaskan keduanya ditangkap karena diduga berperan aktif dalam menerima dan menyebarkan kembali kabar.
Surat suara tercoblos melalui aplikasi WhatsApp serta sejumlah media sosial lain.
Status keduanya belum ditetapkan sebagai tersangka.
Polisi hingga kini masih melakukan pemeriksaan selama 1 kali 24 jam.
Kasus hoax surat suara ini telah dilaporkan juga oleh KPU, Bawaslu, serta tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf.
Pelaporan dilakukan pada Rabu.
Malam yang lalu, KPU dan Bawaslu berharap kepolisian mampu mengusut tuntas rangkaian aksi.
Yang bisa mengganggu kelancaran pemilu 2019 mendatang.
Kami Bawaslu mendukung apa yang dilakukan oleh KPU.
Dan kami berharap pihak kepolisian dapat menindaklanjuti secara tuntas.
Agar setiap pihak yang menyebarkan isu-isu yang tidak benar untuk dapat segera diproses secara hukum.
Dan sudah ada korespondensi.
CNN Indonesia Miladia Rahma di Barreskrim Polri Jakarta saat ini.
Mila, setelah dilaporkan ke Bareskrim, bagaimana sebenarnya perkembangan kasus hoaks surat suara yang sudah dicoblos ini?
Dan seperti apa kemudian informasi mengenai dua nama yang sudah diamankan terkait dengan kasus hoax surat suara ini? Selamat sore, Reinhard. Meskipun saya tidak bisa mendengar jelas pertanyaan Anda, tapi bisa saya gambarkan bagaimana kemudian update terkait kasus hoax 7 kontainer surat suara yang tercoblos di
kenn indonesia miladia rahma di bareskrim polri jakarta saat ini
kenn indonesia miladia rahma di bareskrim polri jakarta saat ini
kenn indonesia miladia rahma di bareskrim polri jakarta saat ini
Dan berkaitan dengan hal itu, kami melihat bahwa tadi Karopemnas juga menyampaikan Brigjen Dedi Prasetyo bahwa siapa saja yang kemungkinan juga ikut menyebarkan.
Kemudian bahkan ikut memviralkan konten hoax ini di media sosial maupun di platform lain yang ini juga akan kemudian bisa dipanggil untuk diperiksa.
Dan siapa pun tidak menutup kemungkinan juga nanti Andi Arief juga atau misalnya Tengku Zulkarnain juga akan dipanggil untuk dimintai keterangan.
Terakhir yang kami dapatkan informasi juga bahwa sampai dengan hari ini.
Ternyata pihak kepolisian juga telah memeriksa dua orang dengan inisial HY dan LS yang keduanya diamankan di dua tempat yang berbeda atau di dua lokasi berbeda.
Yakni HY diamankan di Bogor dan juga LS diamankan di Balikpapan ini.
Berkaitan dengan kedua orang ini, setelah kemudian dilihat profilnya oleh tim cyber dari Polri bahwa kedua oknum ini kemudian juga cukup intens begitu ya.
Ikut menyebarkan konten-konten hoax ini baik di media sosial maupun di WhatsApp.
Dan pemeriksaan ini masih akan berlangsung.
Selama 1 kali 24 jam sampai akhirnya nanti statusnya akan dinaikkan apakah menjadi tersangka atau tidak.
Nah, berkaitan dengan permasalahan ini, seperti kita ketahui bersama, Reinhard, bahwa sudah mulai bergulir.
Tidak hanya kemudian kasus hoax saja yang kemudian muncul.
Tapi kita juga melihat bahwa akhirnya hari ini Andi Arief juga sempat menciutkan di Twitter ya.
Di akun Twitternya menyatakan bahwa rumahnya di Lampung begitu di
Oleh dua mobil Polda.
Nah, sampai saat ini pun kita masih belum mengetahui bagaimana kemudian respon dari pihak kepolisian.
Namun tadi memang sempat kami melihat bahwa atau data yang kemudian saya kumpulkan, Reinhardt.
Ada yang mengatakan bahwa ini memang masih terus ditindaklanjuti.
Artinya apakah benar ini berkaitan dengan kasus hoax yang sempat dicuitkan juga oleh Andi Arief ataupun permasalahan yang lain.
Tapi bahwa kemudian Andi Arief mencuitkan perihal rumahnya digeruduk.
Di kawasan Lampung ini memang saat ini masih menjadi perhatian dari kepolisian untuk terus didalami apakah apa sebenarnya yang kemudian kronologis apa yang kemudian sebenarnya terjadi.
Baik, terima kasih Miladia Rahma. Kita akan tunggu nanti apa perkembangan terbaru dari Bareskrim. Miladia Rahma, koresponden CNN Indonesia.